Tenaga ahli utama kantor staf Presiden Wandi Tuturong.
Membantah proses pembahasan dan pengesahan RUU Ibu Kota Negara.
Menjadi undang-undang sangat singkat dan terburu-buru.
Menurutnya, perumusan Undang-Undang IKN sudah melalui proses diskusi yang matang dan komprehensif.
Wandi mengklaim rumusan Undang-Undang IKN sudah berlangsung sejak lama.
Yakni dari mulai mempersiapkan draft RUU, Perpres, bahkan rancangan master plan ibu kota negara.
Wandi menjelaskan seluruh pembahasan oleh pemerintah telah didukung kajian.
Serta naskah akademik dengan melibatkan anggota dewan dan para ahli.
Saya kira orang hanya melihat proses yang terjadi di DPR.
Padahal sebetulnya persiapan pemindahan IKN ini sebetulnya sudah terjadi jauh sebelum itu.
Jadi kami ini sudah berkoordinasi dengan Bappenas sebagai leading sektor pemindahan IKN ini sudah lebih dari 2 tahun.
Ada 9 Pokja yang bertugas untuk membahas detil demi detil dari apa yang sudah menjadi substansi dari RUU itu.
Jadi kalau dibilang ini proses terburu-buru, saya kira tidak betul.
Karena memang kemarin ada pandemi, kita tahu bersama, dan kami tetap bekerja.
Karena pekerjaan untuk mempersiapkan RUU itu bisa dilakukan sambil hybrid, sambil Zoom.
Dan ada pertemuan-pertemuan reguler yang kami lakukan.
Jadi tidak benar kalau itu dikatakan.